Dan kita mengajukan rekomendasi perizinan ke Mabes Polri bahwa kita mengajukan 306 pertandingan.
Liga 1 2022-2023 ini itu dengan penonton dan kapasitasnya sesuai dengan kondisi PPKM setempat.